Hujan yang mengguyur sejumlah wilayah di Tanjung Jabung Barat dan juga Tanjung Jabung Timur, Jambi disambut sukacita masyarakat.
Para petugas pemadaman lahan bahkan langsung melakukan sujud syukur.
Wah, ini berita baik ya, apalagi mengingat hingga Senin kemarin waterbombing untuk mengurangi kabut asap di Provinsi Jambi sudah 2 hari tidak dapat dilakukan.
Pembuatan hujan buatan juga dibatalkan karena kabut asap sangat tebal.
Sejumlah kawasan di Kabupaten Tanjung Jabung Timur dan Tanjung Jabung Barat Jambi, Senin siang sekitar pukul 2 waktu Indonesia Barat sempat diguyur hujan berintensitas sedang selama kurang lebih 30 menit.
Dari video lain yang juga beredar di media sosial, tampak tim Satgas Karhutla langsung melakukan sujud sebagai bentuk rasa syukur kepada Tuhan karena turunnya hujan.
Ini merupakan hujan pertama sejak hampir 3 bulan musim kemarau.
Meski hujan turun hanya berlangsung sekitar 30 menit, namun kehadiran hujan dinilai sangat membantu Satgas memadamkan api di sejumlah titik.
Kepala Stasiun BMKG Bandara Sultan Thaha, Andi Setiadi mengatakan hujan yang turun merupakan hujan lokal atau terjadi di daerah tertentu saja dan belum merata ke sejumlah kawasan di Provinsi Jambi.
Kota Jambi sendiri belum disiram hujan dan masih tertutup kabut asap.
BMKG setempat memperkirakan musim hujan terjadi pada Oktober mendatang.
Tapi hujannya itu kategori.
Kategorinya itu ini apa? Lokal. Tapi belum, katakan belum masuk awal musim hujan.
Sementara itu, hingga Senin kemarin, waterbombing untuk mengurangi kabut asap di Provinsi Jambi sudah 2 hari tidak dapat dilakukan.
Panglima Kodam 2 Sriwijaya Mayor Jenderal TNI Irwan mengatakan waterbombing tidak dapat dilakukan karena kabut asap sangat pekat di atas lokasi lahan gambut yang terbakar.
Karena di sini saya memastikan melaksanakan evaluasi bersama ada Pak Gubernur.
Yang ada di Jambi ini juga kumulasi dari beberapa daerah yang lain.
Rencana membuat hujan buatan yang sebelumnya akan dilakukan pada hari Senin juga batal dilakukan.
Pesawat yang akan digunakan masih berada di Provinsi Riau dan tidak dapat terbang ke Jambi karena kondisi cuaca dan kabut asap tidak memungkinkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.